Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu.
Untuk diskusi hari ini luar biasa Ya benar. Fotonya Bu Mega sama Pak Prabowo. Iya. Jadi agak hati-hati hari.
Ini sebenarnya. Hati-hati seperti Betul. Takut tak salah ngomong nih. Ya, tapi kita perkenalan dulu dong. Boleh.
Perkenalkan teman-teman, nama saya Muhammad Ronaldo. Nama saya Duto Triaji. Mungkin kita boleh sapa-sapa dulu kali.
Boleh, kita ada Bapak Budiman Sudjatmiko dari PDIP. Mantap. Gimana Pak PDIP? PDIP? Mulai kerasa ya.
Ditinggal yang lain. Seperti saya katakan, pada akhirnya semuanya akan come to mama atau sebagian besar.
Lebaran akan pulang juga ke orang tua. Tapi kita nggak cuma kedatangan perwakilan dari PDIP.
Ada dari PKB, Gerindra, dan Golkar juga. Oke. Yang katanya ingin membuat sebuah koalisi besar.
Koalisi bersama. Oke. Besar koalisi. Besar tuh. Besar, sebesar ambisi mereka menjatuhkan PDIP.
Mungkin kita tidak tahu. Iya, tapi memang kondisi sekarang tuh agak membingungkan bapak-bapak sekalian.
Karena sekarang tuh saya ngelihat ya ada tiga poros utama. Ada koalisi perubahan, koalisi
Kebangsaan dan PDIP. Betul.
Maksud saya Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya mana? Koalisi Perubahan.
Perubahan. Koalisinya Koalisi Indonesia Raya Dan dan PDIP. Inilah teman-teman pentingnya riset.
Nah, itu dia. Ya, jadi kalau saya melihatnya kenapa nggak gabung aja semuanya gitu? Maksudnya.
Kalau gabung kan namanya jadi enak kayak PBB gitu. Apa itu? Partai Bersama Berbangsa, Bersatu.
Tapi lagi menurutku nggak bisa tuh kalau semuanya bersatu kan nggak ada yang namanya oposisi, benar kan Bang?
Nggak ada demokrasi, harus ada oposisi, Pak. Nggak bisa kalau itu bareng. Nggak bisa. Nggak bisa. Lagian juga.
Kalau misalkan bersatu kan jadi pada bingung semuanya ya. Kenapa bingung? Soalnya dari PDIP sendiri itu
Syaratnya agak membingungkan, Dok. Oh benar, ini yang menarik, Pak. Aku baca di artikel dan berita, katanya
PDIP membuat syarat. Dia mau bergabung ke koalisi asalkan capresnya dari PDIP. Ini mohon maaf Pak Bu.
Budiman mungkin bisa disampaikan ke partainya sebelum membuat syarat ada baiknya bertanya dulu, Pak.
Diajak apa enggak itu? Ada banyak. Diundang, diundang. Oh, udah ditanya, Pak. Udah ditanya. Cuma Ibu Mega sedang ke Jepang waktu itu.
Oh gitu. Karena Pak, kalau aku sebagai masyarakat umum ya melihat keadaannya kayaknya ini secara tersirat.
Partai-partai lain itu juga punya syarat, Pak. Syaratnya adalah bebas capresnya mau dari
Mana pun asal bukan dari PDI kayaknya. Kita nggak tahu. Kayaknya. Ini kayak suara hati partai-partai.
Sekarang kondisinya juga jadi nggak enak, Pak. Benar. Karena kalian pasti pernah kan kayak punya temen gitu yang
Nggak pernah nongkrong, tapi sekali ya bukber dia yang nentuin tempat.
Jadi nggak asik kan? Bener banget. Dan jujur-jujur aja deh bapak-bapak sekalian. Pasti ada kan kayak
Grup WhatsApp yang isinya tuh seluruh ketum partai, kecuali PDIP nggak di-invite.
Juga. Oh, nyatanya diundang juga. Benar. Tapi maunya jadi admin. Iya, benar. Tapi ada yang menarik tuh, ada yang menarik. Kalau kita telah lebih dalam,
Sebenarnya masuk akal kenapa PDIP bikin syarat.
Itu. Kenapa tuh, Dok? Karena PDIP ini kan memang partai besar, punya power, dan dia boleh dong ngomong begitu.
Gitu. Oke. Tapi kita bayangin kalau yang ngomong syarat dia mau masuk koalisi adalah capresnya.
Dari dia adalah PSI gitu misalnya Pak. Misalnya kita kan nggak tahu. Itu susah sih. Ya kan kita nggak tahu. Sih. Kalau mereka bilang begitu.
Kemungkinan yang akan dimajukan adalah Giring. Ya kan, Giring bagus, Pak, bagus. Cuma kan kita takutnya
Mengkhawatirkan satu hal, takutnya nanti suara presidennya lebih merdu daripada suara rakyat. Itu aja.
Tapi terlepas dari pembicaraan hari ini, koalisi mana koalisi itu, menurut saya Bapak perlu
Ingat, kalau ketika pemilu nanti, koalisi terbaik Bapak adalah rakyat Indonesia. Saya Duto Triaji. Dan saya
Muhammad Ronaldo, terima kasih. Terima kasih. Oke, koalisi terbaik dari partai politik adalah rakyat ya. Itu yang
Harus dipegang dan juga dijunjung tinggi oleh partai-partai politik yang nanti akan membentuk.
Koalisi. Kita lihat nanti bagaimana cairnya konstelasi politik jelang pemilu 2024.
Itu tadi penampilan dari teman-teman Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada bapak-bapak yang sudah hadir di studio dan juga teman-teman dari
Badan Eksekutif Mahasiswa FH Unisba Universitas Islam Bandung, dan kita akan ketemu Senin depan.
Jam 20 waktu Indonesia Barat selama bulan puasa akan tayang Political Show setiap
Senin jam 8 malam. Oke, dan saya Rifana Pratiwi pamit. Selamat malam, sampai jumpa.